Berikutnya kita ke informasi lainnya. Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo disebut akan tiba di Indonesia pada malam hari ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangannya, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia yang saat ini berada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selamat malam Diana, apakah sudah ada informasi mengenai Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang sudah tiba di Indonesia?
Ya, selamat malam Reza dan juga Syaza. Benar sekali bahwa hari ini Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ini sudah tiba di Jakarta ataupun di ibu kota Indonesia begitu.
Kalau saya mengkonfirmasi kepada Dirjen Imigrasi Silmi Karim begitu ya, menyebutkan bahwa tiba sekitar pukul 18.02 kemudian melintasi imigrasi ataupun menyelesaikan kedatangannya begitu ya dari pukul 18.
Kemudian teman-teman wartawan di sini juga sedang berjaga di area keberangkatan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta yang memang seharusnya ini jadi pintu keluar dari mereka yang datang dari luar negeri begitu ya, Siaza dan juga Reza.
Tadi dikonfirmasi oleh pihak kepolisian bahwa rombongan mobil yang membawa Syahrul Yassin Limpo, Menteri Pertanian ini juga sudah bertolak dari Bandara Soekarno-Hatta.
Informasi terakhirnya yang kami dapatkan mengkonfirmasi kepada sejumlah teman-teman.
tadi dikonfirmasi oleh pk polisian bahwa rombongan mobil yang membawa syahrul yassin limpo menteri pertanian ini juga sudah bertolak dari bandara soekarno hatta
Di area keberangkatan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Seperti yang Anda lihat, ini memang cukup sepi begitu ya Reza dan juga Syaza.
Berbeda dengan mungkin sekitar 10 sampai dengan 15 menit lalu, di mana di area keberangkatan ini ketika teman-teman wartawan ini tengah memenuhi area keberangkatan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Penuh dengan harap begitu ya menanti kedatangan dari Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang memang sejak akhir bulan lalu ditunggu-tunggu kedatangannya.

Kemudian di tanggal 28 dan tanggal 30 September inilah yang menjadi kejadian kunci mengapa sosok Syahrul Yasin Limpo ini menjadi salah satu orang yang paling banyak dibicarakan dalam bulan-bulan terakhir bulan September.
Yakni adanya penggeledahan rumah dinas SYL di Widya Chandra dan KPK pun penyidik ini menemukan uang puluhan miliar rupiah serta belasan senjata api.
Yang turut dibawa oleh pihak penyidik KPK.
Penggeledahan tidak hanya dilakukan di rumah dinas Syahrul Yassin Limpo saja.
Reza dan juga Syaza, tetapi juga ada di Jakarta, Jakarta Selatan dan juga di Bogor.
Dan hari ini di rumah SCL di Makassar.
Uang tunai 400 juta disita dan tim pun menggeledah rumah dari SYL pada hari ini di Makassar.
Perlu diketahui bahwa memang 1 Oktober.
Harusnya SYL pulang, tetapi tidak ada di manifest.
Dan baru terkonfirmasi tadi oleh Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali bahwa memang akan pulang dalam waktu dekat.
Dari Spanyol bertolak ke Singapura.
Baru dari Singapura tadi menaiki Singapore Airlines.
Begitu ya, Reza dan juga Syaza baru kembali ke Indonesia.
Informasi terkininya kurang lebih begitu, Reza dan juga Syaza.
Kembali ke Anda di studio.
Diana, saya konfirmasi bahwa saat ini Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo sudah bertolak.
Dari bandara dan kabarnya menuju ke DPP Nasdem.
Saya konfirmasi kembali, Diana.
Hal itulah informasi terakhir yang kami dapatkan.
Setidaknya teman-teman media di sini mengumpulkan kekuatan bersama untuk bisa mengumpulkan informasi.
Karena kita ketahui bersama bahwa Bandara Soekarno-Hatta ini cukup besar.
Begitu ada banyak pintu-pintu yang bisa dilewati tanpa sepengetahuan media.
Tetapi sekali lagi saya jelaskan posisinya bahwa saya dan juga beberapa.
Teman-teman media di sini menunggu di area keberangkatan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Menunggu sejak pukul 6 sore.
Karena memang dijadwalkan Singapore Airlines ataupun pesawat yang membawa Syahrul Yassin Limpo ini tiba sekitar 18.23.
Mendarat di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta itu sekali lagi saya ulangi 18.
Kemudian selesai mengurus imigrasi 1841 lalu bertolak ke DPP Partai Nasdem.
Hal ini juga patut kita konfirmasi ya.
Karena baru satu.
Dari satu informan begitu ya dari teman-teman Partai Nasdem yang mengkonfirmasi kedatangan Syahrul Yasin Limpo di Partai Nasdem.
Karena saya juga punya informasi lain.
Syaza, ada satu informan saya juga yang menolak untuk disebutkan namanya.
Bahwa disebutkan bahwa SYL ini tidak akan datang ke DPP.
Tetapi informasi terakhir setidaknya 5 menit lalu yang saya dapatkan.
Ini SYL akan bertolak ke DPP Partai Nasdem.
Karena informasi terakhirnya juga Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Ini juga sedang berada di DPP Partai Nasdem.
Syaza, kembali ke Anda.
Baik, kita akan terus update bagaimana informasi terkini.
Terima kasih sudah memberikan informasi kepada kami, Diana Valencia dari Tangerang, Banten.